Badan Narkotika Nasional menggeledah sebuah tempat hiburan malam yang dicurigai rawan peredaran narkoba di Jakarta Barat.
Dalam razia tersebut, 5 orang tamu diamankan karena terindikasi positif menggunakan narkoba.
Sementara itu, tim Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari menangkap tiga remaja yang masih berstatus pelajar SMA.
Lantaran membawa satu paket tembakau gorila di anjungan Pantai Losari.
Tempat hiburan malam di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat digeledah petugas Badan Narkotika Nasional pada Minggu dini hari.
Begitu tiba di lokasi, petugas langsung memeriksa para pengunjung.
Selain menggeledah barang bawaan para tamu, petugas juga melakukan tes urin.
Sedikitnya 5 orang pengunjung diamankan karena terindikasi positif menggunakan narkoba.
Para pengunjung yang terindikasi positif narkoba dibawa ke kantor BNN untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dalam rangka pencegahan penyalahgunaan narkoba oleh para pemuda kita, terutama di tempat-tempat hiburan.
Ini kita lakukan agar tempat-tempat hiburan atau tempat-tempat rawan pemakaian.
Narkoba lainnya dapat kita awasi dan dapat kita kontrol.
Sementara itu, tiga orang remaja yang masih berstatus sebagai pelajar SMA ditangkap tim penindak gangguan Kamtibmas.
Atau Penikam Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan lantaran tertangkap membawa satu paket tembakau gorila pada Minggu dini hari.
Mereka dibekuk polisi saat tengah berada di kawasan Anjungan Pantai Losari, Makassar.
Selain barang bukti tembakau gorila, aparat kepolisian juga turut menyita beberapa alat isap, telepon genggam, dan sepeda motor.
Personil tim Penikam Polrestabes Makassar mengamankan 3 orang pelajar SMA yang diduga telah melakukan penyalahgunaan narkoba jenis tembakau gorila.
Ketiganya diamankan di sekitaran anjungan Pantai Losari.
Adapun selain daripada itu, barang bukti yang diamankan terhadap pelajar tersebut.
Ditemukan kertas papir yang digunakan untuk melinting tembakau gorila tersebut.
Selanjutnya, ketiga remaja menjalani pemeriksaan untuk keperluan penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.